Anda masih bersama kami, Capres Petahana Jokowi.
Mengimbau para pendukungnya untuk bersabar.
Menunggu hasil penghitungan suara dari KPU.
Meski hasil hitung cepat sejumlah lembaga.
Memenangkan dirinya dan Kiai Maruf.
Berdasarkan hasil real count yang diperoleh dari survei internal.
Berdasar hasil hitung cepat atau quick count sejumlah lembaga survei,
Untuk sementara unggul atas pasangan nomor urut 02 Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Kedua pasangan capres-cawapres pun menggelar konferensi pers.
Di dua tempat berbeda dengan respon yang berbeda pula.
Dalam konferensi pers di Jakarta Theater,
Calon Presiden petahana Joko Widodo mengimbau para pendukungnya.
Untuk bersabar menunggu hasil perhitungan dari KPU.
Meski hasil hitung cepat sejumlah lembaga survei memenangkan dirinya.
Yang kedua, dari indikasi exit poll dan juga quick count.
Tadi sudah kita lihat semuanya.
Tetapi kita harus bersabar.
Harus bersabar menunggu penghitungan dari KPU secara resmi.
Sementara sikap berbeda diambil calon presiden nomor urut
02 Prabowo Subianto. Dalam konferensi pers.

Data itu Prabowo peroleh dari hasil real count internal.
Badan Pemenangan Nasional dari 320 ribu TPS.
Atau setara 40% suara masuk.
Prabowo kemudian mengakhiri konferensi pers.
Dengan menyampaikan terima kasih kepada semua relawan.
Dan melakukan sujud syukur di hadapan para pendukungnya.
Saya tegas-tegas di sini menghimbau jangan terpancing. Tidak akan kita gunakan cara-cara di luar hukum karena kita.
Kuda menang.

Ra-
Rakyat bersama kita, kita bagian dari rakyat.
Saudara-saudara sekalian, ini kemenangan bagi rakyat Indonesia.
Seluruh rakyat Indonesia.
Dan saya katakan di sini,
Saya akan jadi presiden seluruh rakyat Indonesia. Bagi
Bagi saudara-saudara yang membela 0.
Kau akan saya bela.
Saya akan dan sudah menjadi presidennya seluruh rakyat Indonesia.
Dan berikut adalah rangkuman hasil quick count dari berbagai lembaga survei.
Hingga pagi ini.
Capres nomor urut 02 Prabowo Subianto mengklaim memenangkan pemilu kali ini.
Berdasarkan hasil real count yang diperoleh dari internal.
Organisasi relawan Jokowi Maruf yang dilakukan Jenggala Center.
Pasangan petahana Jokowi Maruf unggul.
Didampingi sejumlah petinggi partai dan dihadiri masa pendukungnya di Kertanegara Rabu malam.
Prabowo Subianto menyatakan bahwa dirinya sudah mendapatkan data dari lebih dari 320 ribu TPS.
Prabowo pun berterima kasih kepada semua relawan dan juga pendukungnya.
Dan tidak lupa diakhiri dengan melakukan sujud syukur sebagai klaim kemenangan Prabowo Sandi dalam Pilpres 2019.
Sudah berada di posisi 62%.
Ini adalah hasil real count. Dalam.
Dalam posisi lebih dari 300.
Bahwa ini tidak akan berubah banyak.
Fakta-fakta yang bisa dihadirkan. Mekanisme ini sudah disediakan. Sementara itu, menurut hasil survei internal yang dilakukan Jenggala Center pada pemilu 2019,
Pasangan calon presiden dan wakil presiden petahana Jokowi Ma'ruf Amin.
unggul dengan pemilu dua ribu sembilan belas dan jokowi ma'ruf amin
Sedangkan pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 02 Prabowo Sandi.
Hasil survei yang dilakukan Jenggala Center mengacu pada survei yang dilakukan relawan Jenggala.
Yang ditempatkan pada 1.700 tempat pemungutan suara di seluruh Indonesia.
Jenggala Center mengklaim bahwa petahana berhasil mengalahkan pasangan Prabowo Sandi pada daerah yang sebelumnya dimenangkan oleh Prabowo Sandi.
kita sebarkan kembali ke pembunuhan provinsi saksi itu
Hampir 34 provinsi saksi itu.

Tertentu yang kita tarik hasil TPS-nya.
Kemudian kita hitung dengan metode tertentu.
Maka kita mencapai hasil perolehan ya 54 tadi.
Itu hasil terakhir yang kita capai.
Nah, ternyata hasil kita juga mendekati dari hasil lembaga-lembaga survei.
Yang ditayangkan di berbagai media.
Meskipun telah meraih kemenangan berdasarkan beberapa hasil survei di Indonesia dan survei internal Jenggala Center,
Mereka tetap menunggu hasil resmi yang diumumkan oleh Komisi Pemilihan.

Dan yang kedua, strategi kita adalah ikut.
Baik, bapak-bapak semua, kita akan berdiskusi soal kerumitan situasi ini.
Saya nggak usah terlalu banyak pengantar karena Anda sudah penuh dengan pengantar apa namanya informasi di kepala Anda.
Dari kiri saya sebut geng Habluminanas di sini ada.
Bang Raja Juli Antoni dari TKN Jokowi Maruf Amin.
Terima kasih Mas Tony sudah datang.
Kemudian ada Bang Andre Rosiade dari Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
terima kasih mas tony sudah datang
terima kasih bang andre
Dari sisi kanan ini yang mengawal intelektual dan spiritual kita hari ini ada.
Ketua dari Persepi, terima kasih Bang Philip.
Ini karena Persepi harus kita hadirkan untuk memberikan.
Biasa gue kritik gitu. Fatwa etik tentang apa yang terjadi, kerumitan dan keributan yang terjadi sampai hari kedua ini.
Terima kasih Bang Philips.
Kemudian ada kita impor dari Ciputat.
Ada Bang Adi Prayitno, analis politik dari UIN Jakarta.
Terima kasih.
terima kasih bang adi
Adi. Oke.
Saya akan mulai dari yang membuat dispute dulu nih.
Ada di ujung kiri saya.
Jadi oke, kita sudah mengetahui semua hasil hitung cepat.
Kita tidak perlu ulas lagi karena publik seharian dicekoki dengan banyak sekali lembaga survei.
Hampir semua media memberitakan bagaimana lembaga survei memenangkan Jokowi Maruf.
Versi hitung cepat.
Namun ada pendapat berbeda dari calon presiden Anda.
Apa yang terjadi?
Ya, kita tentu menghormati.
Dan menghargai hasil quick count.
Itu haknya lembaga survei yang kita dilindungi oleh undang-undang untuk melakukan quick count.
Tapi di satu sisi kami kan melakukan real count.
Jadi seluruh TPS se Indonesia kita akan lakukan real count.
Jam 2, jam 3 kan hasil TPS sudah selesai.
Kami punya aplikasi dan juga punya sistem yang bisa mengirimkan C1 ke BPN.
Hari kemarin sore itu Pak Prabowo mengumumkan itu.
Oke. Ini real count, berarti tidak ada sampel, tidak.
Berdasarkan real count itu.
Beliau deklarasi kemarin sore.
Nah, hari ini beliau memberikan ketegasan.
Kemarin malam ya kalau nggak salah.
Lalu hari ini beliau memberikan ketegasan kembali didampingi oleh Bang Sandi dan seluruh pimpinan.
Bahwa data kami sudah 60%.
Yang tadi malam 40. Sudah 60% itu masuk data masuk atau kemenangannya?
kita hacé ini nou auch kita kemana sekali nah ada pesta apa ada di hari ini
Menegaskan kemenangan tadi sore sekitar jam 5.30.
Sore menyampaikan secara terbuka di depan media dan publik bahwa.
Kita memenangkan pemilu 2019.
Berapa persen kemenangannya Bang Andre dari
Berdasarkan real count 60% yang kita miliki, yang sudah terkumpul, Pak Prabowo dan Bang Sandi unggul sekitar 62%.
Berdasarkan 60% data yang masuk, itu menunjukkan Prabowo Sandi menang 60% juga.
Ya, 62%.
Persen, oke dari data 60%.
Bagaimana Anda melihat dengan informasi pendapat yang juga dipercayai banyak sekali publik itu.
Bahwa Joko Widodo Maruf Amin yang memenangkan.
Ya, itu haknya Pak Jokowi juga untuk mendeklarasikan bahwa kemenangan beliau.
Nah, tentu nanti di ujung kita menunggu, kami sekarang lagi menunggu bagaimana data real count kami bisa jadi 100%.
Nah, KPU pun kan sedang melakukan hal yang sama.
Di ujung pas kami sudah 100% berapa, KPU sudah 100% berapa, kita lihat.
Apakah matching atau enggak.
Dan di pidato Pak Prabowo itu sangat luar biasa.
Beliau meminta jangan ada terjadi provokasi. Lalu bagaimana beliau dengan Pak Jokowi tetap akan bersahabat.
Dan juga kepada pendukung Pak Jokowi.
Jadi meskipun Raja Juli nyinyir sama Pak Prabowo, oleh Pak Prabowo beliau akan jadi sahabat Pak Prabowo.
Oke. Jadi tidak ada provokasi ya?
tidak ada provokasi
Pengumuman ini juga bukan provokasi, ini informasi saja.
Setiap konstituen untuk mengumumkan kemenangannya, tapi tentu kita uji di real count KPU nanti.
Dan kita kalau memang tidak ada yang tidak sepakat, misalnya Pak Prabowo menang.
Lalu Pak Jokowi tidak sepakat. Pak Jokowi silakan gugat Pak Prabowo di MK.
Kita juga akan menghadapi.
Intinya adalah apa pun pilihan kita, kita sesuai konstitusi.
Kalau kita berbeda, kita tunggu putusan KPU, tidak sepakat, kita gugat di MK.
Sebagai patriot, sebagai negarawan, sudah pernah melalui proses itu 2014.
Pak Prabowo kalah di MK, beliau mau datang pelantikan Pak Jokowi memberi hormat di sidang umum MPR.
Ini contoh teladan luar biasa dari Prabowo Subianto yang tidak pernah dilakukan waktu Bu Mega kalah oleh Pak SBY.
Saya mau ke Bung Tony dulu.
Pengalaman luar biasa dari Pak Prabowo, contoh luar biasa sebagai negarawan.
Untuk menjunjung azas keadilan sesuai Pancasila, saya mau ke Bung Tony dulu.
Bagaimana melihat merespon situasi terkini?
Pak Jokowi juga sudah mengklaim tadi sore ya, dengan kemarin kalau kita lihat masih agak bahasa bulu tangkisnya agak ragu-ragu icuk.
Hari ini sudah lebih firm gitu ya bahwa mengklaim kemenangan lewat hitung cepat.
Ya, saya kira saya datang berkali-kali setiap debat saya hadir ya, debat Pak Prabowo dan Pak Jokowi.
Dan berkali-kali pula Pak.
Ketemu Andre di dalam debat. Pak Prabowo.
Mengklaim dirinya sebagai seorang negarawan, sebagai patriot.
Ketika Pak Prabowo mengatakan bahwa dia seorang patriot atau seorang negarawan, saya membayangkan salah satu simbol dari itu adalah dia akan menjadi good loser.
Orang yang ketika kalah ya, dia akan mengakui kekalahannya.
Memang secara konstitusional saya paham bahwa itu kita harus menunggu real count.
Tetapi di dunia demokrasi kita punya pengalaman bahwa metode quick count ini.

itu sangat bergantung pada kita

Mana pun ya, dengan tingkat akurasi yang sangat tinggi.
Jadi ketika ada lembaga-lembaga yang kredibel di bawah Pak Sepi mengumumkan itu, ya mestinya Pak Prabowo melihat contoh ke Grace Natali.
Rakyat telah memberikan pilihannya.
Tapi akan kami akan.
Itu base-nya quick count ya, Bang Tony ya?
Belum ada hasil real count seperti yang.
Diminta oleh banyak orang. Ya, tentu.
Kalau real count kan memang kita akan tunggu ya.
Bahwa kami juga punya.
Data real count yang sedang berproses ya.
Tapi di Amerika.
Di Australia, di Eropa, di mana pun.
Ketika Hillary kalah.
Oleh Donald Trump.
Dia tidak menunggu dulu real count.
Meskipun juga ada real count di sana.
Tapi dia langsung mengatakan bahwa saya kalah.
Ayo kita bareng-bareng membangun Amerika ya.
Dulu ketika Obama menang.
Melawan John McCain.
John McCain juga kira-kira jam 10 malam.
Sudah mendeklarasikan kekalahannya.
Itu juga terjadi pada Mitt Romney ketika kalah oleh Obama.
Di Australia juga kita lihat.
Kevin Rudd kalah.
Semua melakukan itu.
Yang Anda baca dari pernyataan Pak Prabowo itu.
Hanya menyampaikan kebenaran versi Pak Prabowo.
Memberikan pembanding dari.
Opini dan juga.
Atau ada niat lain?
Atau ada tendensi lain?
Ya, kita sudah melihat secara jujur bahwa.
Pemilu ini sudah membelah masyarakat kita.
Dan saya berharap.
Pada tanggal 17 April ketika quick count keluar.
Itu sebenarnya sudah bisa bahwa kita.
Dua pemimpin ini saling telepon.
Kemudian berbicara di depan publik.
Untuk kemudian bersatu.
Tapi itu tidak terjadi.
Apa maksudnya tidak tahu.
Tetapi kita punya presiden kok pada tahun 2000.
Pak Prabowo juga sujud syukur ya.
Dan kemudian data yang dia klaim ketika itu juga ada ternyata tidak terbukti.
Agak prihatin ketika kemarin ternyata Pak Prabowo.
Sujud syukur lagi gitu loh.
dengan data yang saya kira tidak akan jauh berbeda
Dengan data di 2014 yang pernah dia klaim.
Oke, kita akan bicara mengenai dampak.
Dan juga bagaimana Persepi menanggapi.
Meskipun tadi Bang Andre jurubicaranya Prabowo.
Mengatakan bahwa kita menghormati tapi.
Pak Prabowo sendiri punya kalimat yang.
Betul, Pak Prabowo dalam pernyataan persnya.
Punya kalimat yang agak kencang.
Menghakimi para lembaga survei yang.
Dengan macam-macam nanti kita akan.
Nanti kita akan putarkan lagi.
Philips akan menjawab usai jeda.
Saya udah gak sabar untuk bertanya ke
Bung Philips Vermonte untuk mengkonfirmasi.
Kerumitan ini, tapi kita dengarkan lagi.
Pernyataan calon presiden Prabowo yang.
Agak berbeda tensinya dari yang.
Saya Prabowo Subianto menyatakan bahwa saya.
Dan Saudara Sandiaga Salahuddin Uno.
Sebagai Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia tahun 2019-2024 berdasarkan perhitungan.
Putarkan lagi yang benar, tapi saya mau ke apa? Baru loh, bukan Iya, itu yang terbaru, itu yang terbaru sambil nanti kita cari-cari lagi yang.
Pertama kali, Bung Philips deh, gimana komentarnya? Ini kerumitan ini masuk akal atau di luar nalar?
Akal sehat kita? Menurut saya gini, kalau kita bandingkan dengan 2014, hari ini, kemarin itu.
Sebetulnya lebih jelas karena semua lembaga yang menyelenggarakan quick count kesimpulannya.
Adalah Pak Prabowo mengungguli Pak Jokowi mengungguli Pak Prabowo. Semua lembaga. Tahun 2014.
Ada 10 yang melakukan.
Mengatakan Pak Jokowi yang menang, tiga menyatakan Pak Prabowo yang menang. Jadi ada, walaupun yang
Mayoritas bilang Pak Jokowi, yang tiga menyatakan Pak Prabowo yang menang. Jadi ada sedikit.
Dispute. Tapi yang tahun ini itu semua menyatakan bahwa Pak Jokowi yang menang gitu. Kompak semuanya. Kompak.
Itu satu hal. Di bawah Persepi sendiri gimana? Di dalam survei lembaga-lembaga anggota Persepi yang
Melakukan quick count juga kesimpulannya bahwa semua mengatakan Pak Jokowi yang menang dalam.
Quick count gitu. Nah, persoalannya gini, tentu saja apa yang dibilang Bung Andri tadi bahwa setiap orang.
Punya hak konstitusional untuk menyatakan quick count bisa diterima atau tidak diterima. Itu.
Benar juga gitu, karena quick count itu hanya apa namanya sebuah metode, tetapi dengan seperti yang.
Dikatakan Bung Tony tadi, akurasinya tinggi, margin of errornya 1%. Metodologinya established.
Sudah teruji dipakai di mana-mana, sudah di Indonesia pun dipakai berkali-kali dalam setiap pilpres. Dan sejauh ini catatannya dari lembaga-lembaga yang menyelenggarakan quick count selama pilpres di Indonesia, catatannya baik gitu, rekodnya tuh baik, dia tidak.
Tidak meleset dari hasil akhir yang digunakan oleh yang diumumkan oleh KPU. Kecuali 2014, Bung Philips, 2014. Nah, yang 2014 kalau boleh saya ceritakan karena berkaitan dengan Persepi.
Waktu itu kemudian Persepi menyelenggarakan yang namanya sidang etik. Jadi semua lembaga yang melakukan quick count tahun 2014 waktu itu diundang untuk diaudit.
Oleh Dewan Etik Persepi yang anggotanya adalah profesor-profesor statistik. Kami semua datang di sidang, ada wartawan.
Terbuka, membawa segala macam dokumen yang kita gunakan dalam quick count, hasilnya dan segala macam diuji dan lain-lain. Masalahnya begini waktu itu, yang 7 menyatakan Pak Jokowi menang datang audit.
terima kasih pak bung kondi
terima kasih pak bung kondi
Internal partai. Boleh aja dilakukan itu, tetapi pada waktunya, misalnya kalau kita kan nanti akan siap kapan aja sampel kamu TPS di mana itu kita bisa kasih, bisa besok juga kalau mau diminta bisa gitu. Tapi masalah real count ini karena bilangnya internal, real count itu dalam konteks keterbukaan dan transparansi.
Nggak tahu ini apa benar apa enggak nih apa yang dibilang Bung Andre ini kan. Jadi Anda juga banyak penasaran sebenarnya dengan data-data internalnya. Anda silakan tanya saja ke Bung Andre. Saya kasih kesempatan. Enggak, kita tentu penasaran juga. Cuma masalahnya kalau membenturkan antara quick count dengan real count.
Internal, kalau real count KPU kita harus percaya karena dia adalah lembaga yang memang tugasnya menyelenggarakan pemilu. Tetapi kalau yang diklaim adalah perhitungan internal, tentu kita boleh bertanya gitu ya. Dan apakah penghitungan
terima kasih pak bung kondi
Kita menunggu ya sampai data 90% baru kita kurang lebih mengumumkan dalam tanda petik bahwa oh kemungkinan yang besar adalah kan data udah stabil.
terima kasih pak bung kondi
Kita masak rendang, ya kan? Satu panci. Mau nyobain rendangnya udah enak atau belum gimana pas masak? Cuma seujungnya aja.
Kita ambil pakai ujung sendok, kita cicipin, kita tahu udah enak nih rendang. Itu quick count. Nah, Bung Andre ini pengennya untuk nyobain, nyicipin.
terima kasih pak bung kondi
Itu sebetulnya quick count itu tidak usah dibenturkan dengan penghitungan internal yang diklaim sebagai real count itu. Jadi dalam
Arti sudah teruji berkali-kali penggunaan quick count itu dan.
Catatannya di Indonesia menurut saya baik gitu.
Dan sebetulnya tujuan utamanya justru memang untuk.
Ini kan dulu paling banyak berkembang di Filipina.
Waktu zaman pemilu suka dicurangi oleh rezim diktator.
Yang sedang berkuasa dan lain-lain.
Maka berkembanglah dan dipakai di Filipina.
Untuk memberi gambaran pada masyarakat.
Karena ini metode statistik yang sudah established.
Dia bisa menjadi semacam indikasi awal.
Sehingga siapa pun yang mau mencoba-coba.
Untuk mengubah hasil pemilu.
Dia akan kesulitan.
Karena dari penghitungan secara statistik itu.
Masyarakat kira-kira bisa tahu hasilnya akan bagaimana.
Dari logikanya Pak Prabowo.
Penjelasannya Bung Andre.
Yang tentu saja nanti akan saya kasih kesempatan.
Untuk menjelaskan lebih banyak lagi.
Sudah bisa dipahami belum?
Oh, ternyata memang ini juga bisa jadi variable.
Yang mungkin selama ini Persepi kawan-kawan ini.
Kurang begitu canggih.
Mungkin Bang Andre jauh lebih canggih.
Dalam melihat sesuatu yang tidak bisa terlihat gitu misalnya.
Kalau benar yang dilakukan ya.
Artinya dapat C1 plano dari semua TPS.
Yang 800 ribu itu.
Dan itu mungkin.
Kalau saya agak.
Ngelihatnya jangan kayak mau udah mau nelen saya gitu. Ini baperan.
Jadi Partai-partai itu aja. Ini kan tetangga di Sumatera Barat.
Semua punya kesulitan harus diakui.
Untuk menempatkan saksi.
TPS sekian gitu.
Dan itu perlu training.
Perlu training ketika mereka melakukan.
KPU aja bimteknya berkali-kali.
Untuk men-training petugas KPPS di lapangan.
TPS di lapangan itu bimteknya berkali kali.
Perlu sistem yang sangat established dan lain-lain.
Ini barangnya ada di mana.
War room-nya gitu kira-kira kalau boleh.
Ada di mana.
Yang saya khawatirkan begini.
Kalau sekarang diklaim real count-nya.
Nanti kalau misalnya hasil KPU nya.
Apa yang akan dilakukan?
Kan kira-kira gitu.
Mendelegitimasi hasil KPU.
Dan ini yang menurut saya lebih.
Lebih rumit nanti situasinya gitu.
Bang Andre akan saya kasih kesempatan, tapi supaya
Penjelasan yang lebih panjang.
Asik.
setelah iklan kelam berikut ini
Setelah iklan pasti.
bunga adi juga setelah ini
Kami akan segera kembali.
Logika publik kan gini.
Sebelum kembali ke Bung Andre dan Bung Tony di sini.
Untuk mengetahui rendangnya.
Enak kan alangkah baiknya kita cobain satu tempayan.
Satu apa wajannya gitu kan.
Supaya tahu betul-betul ini enaknya sampai ke tulang-tulang gitu.
Daripada coba.
Lo nggak pernah masak?
Masa nggak begitu?
Ini kan maksudnya.
Ini analogi yang berbeda, nggak tepat analogi.
Analogi nggak tepat. Analogi tepat.
Nanti ada debat ya.
Dari Ciputat dulu silakan.
Adi Pray.
Kerumitan ini apa yang terjadi, anamnesa Anda?
Kalau Anda sebagai dokter.
Penyakitnya ada di mana nih?
Ya, kalau saya kan mazhab Ciputat.
Punya perspektif lain lah.
Dalam undang undang pemilu disebutkan bahwa.
Survei dan semacamnya itu dianggap sebagai bagian dari partisipasi rakyat.
Jadi kebebasannya itu sangat dilindungi.
Teknis dan subtansi itu dilaporkan kepada KPU.
Kalau ada yang tidak setuju dengan.
Survei dan hasilnya.
Tapi pada prinsipnya ini adalah bagian dari.
Political engagement masyarakat lah.
Kalau ada misalnya pihak pihak yang tidak terima dengan hasil quick count.
Itu bisa dilaporkan kepada KPU.
Nanti KPU akan membentuk dewan etik.
Yang terdiri dari anggota KPU.
Dan kemudian ada kalangan profesional.
Apakah lembaga survei ini yang diadukan?
Termasuk dalam satu satu asosiasi atau tidak.
Kalau termasuk salah satu asosiasi lembaga survei, misalnya Persepi.
Maka KPU akan melimpahkan ini kepada Persepi.
Tapi kalau tidak tergabung dalam asosiasi.
Maka KPU akan mengeksekusi secara langsung.
Ada reward and punishmentnya.
Kalau lembaga survei itu memang tidak tergabung dalam asosiasi.
Seperti yang terjadi di Lampung Pilkada 2018 lalu.
Nanti akan dieksekusi.
Apakah ini lembaga survei boleh survei kembali atau tidak.
Karena aduan aduan masyarakat.
Oleh karena itu.
Di undang undang pemilu juga disebutkan.
Ini hal ihwal yang kemudian bisa menjelaskan.
Untuk mengadili quick count atau lembaga survei yang dianggap tidak kredibel.
Mengadili, menguji.
Membantu Bang Andre sebenarnya.
Dan yang paling penting diketahui juga.
Quick count ini bukan hasil resmi penghitungan sah KPU.
Teman teman juga sudah.
jadi mau percaya atau nggak percaya mau gue aja
Betul, dan teman-teman.
Quick count dari awal sudah mendeklarasikan.
Menandatangani fakta integritas.
Bahwa quick count itu bukan hasil resmi penghitungan KPU.
Jadi masyarakat kalau membaca secara utuh.
Tentang lembaga survei.
Quick count di situ ada fakta integritas.
Nah, ini bukan hasil resmi yang nggak lampau dirisaukan.
Tapi problemnya yang menjadi risau itu adalah.
Karena hasil quick count kecenderungannya.
Ini 11-12 dengan hasil real count KPU.
Ini yang kemudian ramai.
Mirip lah. Betul, 11 12.
betul sebelas dua belas lah kalau otak otak gaul
Yang agak susah itu sebenarnya untuk mengaudit secara forensik.
Apa namanya, kemenangan yang diklaim oleh Bang Andi ini.
Misalnya yang disebut dengan survei internal.
Barangnya nggak ada apa yang mau diaudit.
Atau penghitungan internal.
Lembaganya ini nggak bisa diaudit.
Sebagai kepentingan publik tentu.
Survei internal ini perlu dipublish.
Jadi kalau ada masyarakat yang merasa keberatan.
Bang Andre, ini juga bisa dieksekusi.
Entah ke KPU atau asosiasi lembaga survei.
Pertanyaan saya sama ke Bung Philips juga.
Dari pernyataan-pernyataan Bung Andre, Pak Prabowo dan.
BPN selama 2 hari terakhir ini.
Anda lihat indikasinya.
Itu sudah memuaskan.
Keingin tahuan kita nggak tentang
Tentang metodologi, tentang apa pun yang.
Kemudian tadi Anda pertanyakan tadi.
Atau masih jauh panggang dari api?
Tentu, kan baru sekarang.
Quick count itu dipertanyakan.
Soal metodologi, soal asumsi apakah dia partisan.
Dan menguntungkan kelompok tertentu atau tidak.
Dan metodologi yang disampaikan oleh Bang Andre.
Sebagai kemenangan internal ini.
Juga harus dibuka ke publik.
Jangan jangan memang ada ilmu baru yang berbeda dari quick count.
Yang ini juga harus dipublish ke masyarakat.
Sebab itulah kemudian tantangan dari banyak orang.
Sebagai bagian dari kebutuhan publik.
Metode apa yang sebenarnya digunakan yang kemudian membuat.
Bang Andre dan teman temannya ini merasa menang.
Dalam pilpres kali ini.
Justru Bang Andre dan kawan kawan di BPN.
Wajib memberitahukan kepada publik.
Supaya publik sendiri bisa tahu, siapa tahu.
Jadi bisa ditambah dari ilmunya Pak Prabowo.
Bukan begitu Bung Philips ya?
Jadi intinya gini.
Saya bicara bahwa kami mengumpulkan C1 plano.
Jadi Mas Philip, ya, Mas Adi dan yang lain-lain, Pak.
Bahwa Partai Gerindra itu punya dua saksi.
Di seluruh Indonesia.
Di seluruh TPS kita ada saksi.
Lalu kita sudah melakukan bintek mereka.
Itu dari bulan Februari.
Jadi jangan samakan PSI yang tidak mungkin tidak punya real count.
Dengan Partai Gerindra yang punya struktur di seluruh Indonesia.
Kalau PSI kan balihonya ada di seluruh Indonesia.
Sok tahu.
Tapi strukturnya nggak ada.
Gitu loh. Itu bedanya PSI.
Kalau kita nggak punya billboard di Indonesia, seluruh Indonesia.
Seperti PSI banyak duit.
Tapi kita punya struktur.
Jadi Silakan, silakan.
Jadi jam.
Dua itu.
Ini saya sebagai caleg DPR.
Saya sudah tahu jam 5 sore itu laporan sudah lengkap.
Hasilnya bang?
Oke, kita kasih selamat dulu.
Ini percaya quick count ya berarti ya?
TPS itu udah ada.
DPR RI sudah selesai.
Jadi seluruh saksi sudah mengirimkan WA.
Dan mengirimkan aplikasi.
Jadi intinya apa?
Intinya tidak ada yang tidak mungkin.
Nah, kebetulan Pak Prabowo.
Ini perkara data real count, data internal yang diperoleh.
Kemudian ini hasilnya gitu. Ya, jadi gini.
Tidak ada tendensi atau maksud lain kemudian agak menuduh Pak Jokowi atau pihak lain.
Dari awal saya sudah bilang ini quick count kita hargai.
Ini dilindungi undang-undang.
Anda nggak dengar ya pidato saya pertama?
Belum dengar pidato Anda.
Jadi ya Philip juga tahu.
Saya tidak pernah ingin mendelegitimasi.
Silahkan saja kami hormati hasil quick count.
Tapi ini punya data real count.
Jadi beda loh.
Sebelum kita putarkan lagi pendapatnya Pak Prabowo ya supaya.
Argumen yang sama kan kita pernah dengar 4 tahun yang lalu.
Lima tahun yang lalu ketika Pak Prabowo mengatakan ada bukti C1 berapa truk gitu ya.
Tapi ternyata nggak ada gitu loh.
Nah, maksud saya.
Nah, maksud saya.
Kenapa sih kita masih bermain dengan emosi ini gitu?
Ini sudah selesai.
Ada metode yang sangat saintifik.
Sudah teruji di mana-mana.
Kenapa nggak dikatakan aja?
Mengatakan bahwa dalam pertarungan ini saya kalah dan saya adalah.
Dan saya akan mengakui Pak Prabowo adalah seorang patriot dan negarawan.
Saya sudah ngantar itu.
C1 yang banyak itu.
Hanya MK waktu itu tidak memeriksa seluruh detail.
Jadi salah.
Tidak memenuhi syarat kata MK.
Bro, nggak tahu waktu itu.
Gue yang ngantar waktu itu.
Yang ngantar isinya tidak tepat.
Oke, tapi jadi ini perkara data internal tim Prabowo Sandi yang punya data yang berbeda dari kawan.
data yang berbeda
Yang seperti itu akan dibawa juga mungkin nanti gitu loh.
Dan itu yang dipercaya sebagai data yang valid. Tapi
Nggak ada.
Bung Andre tadi secara jelas mengatakan Pak Prabowo Sandi sendiri mengatakan bahwa sangat menghargai teman-teman lembaga survei yang mengeluarkan quick count.
Kita dengarkan lagi pernyataan Pak Prabowo pada 17 April sore hari.
Hasil exit poll kita di 5.000 TPS menunjukkan bahwa kita menang. 55,.
52,2%. Mohon semua relawan untuk mengawal kemenangan kita di semua TPS dan kecamatan.
Oke, sebenarnya ada yang lebih panjang lagi versinya, tapi kurang lebih Anda sudah tahu kan ya bagaimana.

Ya, Pak Prabowo kalau tidak salah membicarakan bahwa ini lembaga survei yang punya tendensi lain gitu ya. Itu.
Jadi saya terjemahkan sebagai juru bicara.
Oke, Anda terjemahkan silakan. Jadi gini.
Selama berbulan-bulan ya, 6 bahkan khususnya 4 bulan terakhir ya, Januari, Februari, Maret, April, itu berbagai lembaga survei membangun opini.

Itu opini ya, membangun.
Bahwa nggak mungkin Jokowi ini kalah. Ini narasi ini dibangun secara sistematif. Hari ini mungkin anggota Persepi yang ini bicara, 2 hari kemudian anggota ini, minggu depan ini yang bicara. Ganti-gantian loh. Ya, ganti-gantian.
Pokoknya kayak arisan aja mereka.
Meragukan.

Nanti biar ketua umum Persepi yang bantu.
Jadi Persepi juga, bro. Ya, jadi gini, itu yang terjadi. Ya Januari, bahkan Februari, Maret, bahkan sampai seminggu, 2 minggu menjelang pemilu, bahkan 6 hari sebelum pencoblosan.
Itu mereka melakukan hal itu, membangun narasi bahwa Pak Jokowi menang. Jokowi menang.
jadi ini membangun opini opini membangun opini itu artinya sesuatu yang dibangun tapi
jadi ini membangun opini opini membangun opini itu artinya sesuatu yang dibangun tapi
jadi ini membangun opini opini membangun opini itu artinya sesuatu yang dibangun tapi

gitu lah maksudnya
kasih kesempatan dulu
Supaya jelas biar Philip Mereka.
Nah, yang terjadi apa? Seperti di Pilkada Jawa Barat, ya, DKI, Jawa Barat dan.
Belum selesai, sabar aja bro.
Jadi, tapi faktanya di QC mereka, kita bicara konteks QC ya, bukan real count kami.
Kita bicara quick count ya.
Kita tidak bicara real.
kasih kesempatan bung filips
Sudah di kerongkongan ini suaranya.
Nggak, menurut saya begini, itu kan mengasumsikan satu, bahwa ada koordinasi di antara lembaga-lembaga survei yang tergabung di bawah Persepi untuk membuat narasi ganti-gantian menyampaikan survei.
Opini tadi ya.
Yang tidak sesuai dengan fakta.
Itu sama sekali tidak ada apa namanya kepada Bung Andre ya.
Itu mungkin ada di imajinasinya Bung Andre aja nih.
Bahwa ada ini pemikiran yang terlalu konspiratif gitu.
Bahwa ini ada concerted effort di antara anggota-anggota Persepi untuk secara sistematis bergiliran menyampaikan temuan-temuan bahwa Pak Prabowo akan kalah, Pak Jokowi akan menang besar.
Gitu kan. Itu yang pertama.
Yang kedua, mungkin ini juga cara yang salah dalam menerima hasil survei.
Misalnya, boleh jadi apa yang dibilang Bung Andre tadi.
Beberapa bulan sebelum pemungutan suara.
Ada temuan akan selisih begini begitu.
Tetapi mungkin dua belah pihak ini karena survei sebetulnya jadi bekerja lebih keras.
Karena yang satu merasa misalnya tertinggal.
Yang satu lagi merasa takut kalau pendukungnya atau timnya seolah-olah sudah mau menang sehingga tidak bekerja gitu.
Cyrus itu masuk Persepi nggak?
Mau nanya doang.
Jadi artinya adalah bahwa mungkin sebetulnya karena survei itu diumumkan.
Justru dia membuat tim yang sedang tertinggal bekerja lebih keras.
Atau tim yang menang juga tetap bekerja lebih keras.
Kami di CSIS misalnya melakukan survei tanggal 15 sampai 22 Maret.
Dan itu kami umumkan hasilnya kira-kira beberapa hari setelah tanggal 22.
Salah satu temuannya adalah waktu itu.
Kita menanyakan pada responden.
Apakah tanggal 17 April Anda akan pergi berlibur atau Anda pergi akan mencoblos?
Ditemukan 7% dari responden.
Yang adalah sesuai dengan.
Sekian belas juta gitu.
Dan menurut saya ketika itu yang terjadi adalah mungkin kedua belah pasang calon.
Tapi angka yang besar.
Muncul kampanye-kampanye di WhatsApp group dan lain-lain untuk mendorong orang agar.
Tanggal 17 April kalau memang mau berlibur.
Karena kalau kita ingat tahun 2004.
Sehingga justru itu sikap sikap ketika menerima survei.
Bahwa ada yang bisa dilakukan ketika angka angka ini muncul gitu.
Jangan hanya kalau misalnya survei.
Memberikan kabar yang menyenangkan, lalu mengatakan survei itu kredibel.
Ketika kabarnya nggak menyenangkan mengatakan survei itu abal-abal dan dibayar gitu.
Menurut saya ini sebetulnya kita harusnya sudah terbiasa dengan survei.
Karena sejak 2004 kita punya pemilihan langsung.
Survei tumbuh berkembang karena opini publik makin penting.
Dan sebetulnya saya kira baik politisi, partai itu mulai terbiasa dengan survei gitu.
Bung Adi, menurut Anda ini hanya persoalan ketidaksetujuan dengan data.
Ketidaksetujuan dengan data.
Nanti Andre akan saya kasih kesempatan.
Ketidaksetujuan dengan data, dengan persoalan persoalan data yang berbeda dari.
Lembaga lembaga survei atau anda lihat ada maksud tujuan yang lain sebenarnya secara politik?
Mungkin saja ada dua hal.
Pertama memang tidak setuju dengan data statistik yang ilmiah.
Ini kan sebenarnya temuan di mana mana, terukur.
Kalau belajar tentang teori voting behavior, Bang Andre sebenarnya paham.
Bahwa statistik ini merupakan salah satu instrumen untuk mengukur.
Bagaimana elektabilitas seseorang itu bisa direspon dalam waktu yang cepat.
Coba bayangkan kalau tidak ada statistik, jumlah populasi yang 192 juta.
Harus didatangin satu rumah ke rumah yang lainnya, mungkin butuh 10 tahun itu.
Baru akan terbaca tingkat kecenderungan publik.
Tapi dengan statistik seminggu sudah terbaca, Prabowo Sandi terbelah berapa persentasenya masing-masing.
Itu pertama, kenapa ini diakui ilmiah gitu.
Yang kedua, bisa saja ini sebagai upaya untuk mengulur kemenangan Jokowi.
Ulur kundang Jokowi sambil nunggu.
Sambil menunggu hitung resmi yang disampaikan oleh KPU yang konon kalau sesuai dengan jadwal itu tanggal 22 Mei.
Karena menganggap pertama memang quick count ini bukan hasil resmi.
Yang kedua ingin ada komparasi bahwa apa namanya real count yang dilakukan oleh teman teman Bang Andre ini.
Kemudian nanti bisa dikonfirmasi dengan quick count dan KPU.
Problemnya adalah nanti ketika ada orang yang merasa keberatan dengan real count internal ini, bagaimana cara mengadilinya?
Itu kan pertanyaan publik yang secara umum.
Kalau lembaga survei gampang, laporin ke KPU, laporin ke Prasepi, besok juga bisa dieksekusi.
Soal metodologinya, apakah memang dia dibayar atau tidak.
Tapi ketika misalnya soal survei internal, real count internal agak susah.
Bahan mentahnya itu nggak bisa diukur apa kira kira.
Sebenarnya ini untuk mempertanggungjawabkan kepada publik soal metodologi dan pola yang digunakan sebagai klaim kemenangan.
Kan kira kira begitu.
oke bung tony dulu sebelum nanti biar anda sekalian jawab lah bagaimana

Kalau saya sekali lagi, ini kita sedang mengukur tentang kenegarawanan dan patriotisme Pak Prabowo saya kira ya.
Sekali lagi kita punya belajar dari negara-negara maju ya.
Di mana pada malam hari ya, belum real count ini pasti belum selesai.
Tapi kemudian Hillary berani mengatakan saya kalah dan oleh karena itu kita harus dukung presiden terpilih. Gitu.
Ini penting untuk stabilitas ekonomi, stabilitas masyarakat.
Cuma stabilitas emosi juga yang selama 8 bulan ini diaduk-aduk gitu.
nah saya berharap kemarin kita bisa berhubung
ketika pak prabowo di debat mengatakan saya seorang patriot saya seorang seperti ini
Saya menganggap bahwa ini bakal nih kalau kalah.
Termasuk saya pribadi, saya di internal mengatakan, ya kami yakin Pak Jokowi menang.
Tetapi kalau seandainya memang ketika itu Pak Jokowi kalah, kami tidak akan melakukan yang dilakukan oleh Pak Prabowo.
Ini hanya persoalan perbedaan data yang kemudian diungkapkan oleh Pak Prabowo atau ada lihat ada maksud lain gitu misalnya?
Saya terus terang tidak bisa menebak.
Tetapi sekali lagi saya kasihan kepada rakyat terus terang.
Dengan apa yang dilakukan oleh Pak Prabowo ini, nampaknya dia mengingkari janji-janji dia atau retorika dia bahwa dia.
Pada rakyat dampaknya apa menurut Anda, Bung?
Lihat sekarang kan di WhatsApp group segala macam udah bermacam-macam hasil quick count yang beda.
Dan ada sekarang masih banyak di tempat-tempat orang ikuti Pak Prabowo sujud syukur.
Kan kasihan sekali itu rakyat.
Dulu dia sujud syukur kalah loh.
Sekarang sujud syukur lagi gitu kan.
Apa ini gitu loh.
Saya akan kasih kesempatan Bung Andre, tapi supaya lebih lowong apa namanya.
Setelah pesan-pesan berikut.
Kami akan segera kembali.
Ya, tadi sudah ditantang Bung Philips, Bung Adi, sama Bung Tony dari berbagai macam perspektif.
Anda lah jawab lah.
Pertama, soal negarawan.
Ini kadang apa namanya anggaran Pak Prabowo.
Oh, Budi ini lucu mukanya.
Jadi negaranya Pak Prabowo itu Raja Juli ini seperti bicara mengajarkan ikan berenang.
Di saat beliau bisa mengambil alih negara tahun 1958, pasukan di tangan beliau, dia tidak melakukan.
Karena beliau percaya dengan konstitusi.
Beliau percaya demokrasi jalan terbaik bagi bangsa.
Yang tidak Raja Juli siapa?
Yang kedua, Pak Prabowo sudah memberikan contoh di 2004.
Anda bayangkan Megawati Soekarno Putri dua kali kalah sama Pak SBY.
Itu Mega itu yang pidato waktu Pak Jokowi pidato tadi sore yang dampingi itu.
Ya, pidato kemenangan Pak Jokowi.
Itu tidak mau mengucapkan selamat dengan Pak SB.
Pak Prabowo menunjukkan sikap negarawan ya.
Jadi kalau bicara kayak Raja Juli ini sih gampang.
Pak Prabowo sudah melakukan hal itu.
Beliau datang pelantikan Pak Jokowi.
Beliau memberikan hormat.
Ini sudah negarawan ya dengan.
Dengan pengumuman tiga kali deklarasi.
Bahkan saya kasih tahu.
Di saat Pak Jokowi gagal melantik Budi Gunawan jadi Kapolri.
Koalisi ngambek yang datang ke Istana Bogor bikin Pak Jokowi bernyali siapa?
Prabowo Subianto datang memberi semangat sehingga Pak Jokowi bernyali angkat Badrodin Haiti jadi Kapolri.
Jadi jangan Anda ajarin ikan berenang.
Ini Raja Juli kadang.
Ikannya mabok dikit nih, jadi kita aja.
Itu satu ya.
Jadi orang kalau bicara kayak PSI yang memang tidak punya pengalaman dan tidak punya track record ya gampang saja bicara.
Pak Prabowo sudah menunjukkan rekam jejak negarawan.
Tapi justru di situ.
Sebentar, saya belum selesai.
Saya harus jawab nih tiga orang.
Anda diam aja dulu.
Yang kedua, saya
saya mau bicara
Kita menghormati hasil.
Quick count saya sudah bilang pernyataan saya.
Kenapa kita menyampaikan tadi ya, bahwa saya sampaikan tadi ke Mas Philip ya.
Saya menuduh konspirasi.
Narasinya memang terlihat.
Googling di media.
Memang itu yang terjadi, Mas Philip.
Teman-teman Anda di Persepi itu gantian kayak arisan memang konversi pers.
Seminggu sebelum pencoblosan.
6 hari sebelum pencoblosan.
Jadi saya bicara fakta dan data bahwa memang dirasakan oleh publik dan kami khususnya BPN Prabowo Sandi terkesan patut diduga ada indikasi lembaga-lembaga survei ini membangun opini secara bertahap gitu loh.
Opini berarti tidak berdasarkan kenyataan gitu, Bung Andre.
Faktanya quick count mereka saja.
Seharusnya kalau mereka benar menang Pak Jokowi sesuai dengan margin of error mereka 20 ya 17 lah.
Berarti Anda setuju Pak Jokowi menang?
Saya bicara kalau konteks quick count. Nah.
Nah, kami bicara soal data real count tadi.
Udah berapa truk itu?
Kalau memang tidak cocok kami siap kok bawa mengujinya bagaimana.
Seperti pertanyaan Mas Adi Praitno.
Kami siap mengujinya, membawa ke Mahkamah Konstitusi.
Kalau memang harus diuji.
Misalnya Pak kami dinyatakan menang oleh KPU.
Lalu Pak Jokowi menuntut ke MK.
Kita siap adu di MK nanti.
Bung Rajul?
Ya, saya kira saatnya ya orang senior seperti Pak Prabowo belajar kepada Grace Natalie.
Memang tidak punya pengalaman seperti Pak Prabowo.
Dia tidak pernah dipecat dari militer ya.
Tapi saya kira penting ya untuk belajar.
Dalam sebuah tradisi demokrasi yang sehat ya.
Di mana kita percaya dengan ilmu pengetahuan.
Kami tidak lagi menjadi partai Parnoko ya dikatakan.
Juta, ada 3 juta orang yang memiliki kami.
Rakyat Indonesia sudah mengambil keputusan.
dan oleh karena itu kami hope
Hormati suara rakyat.
Akui kami kalah.
Dan kami akan kembali.
Tidak 5 tahun lagi.
Tapi besok hari.
Dan termasuk hari ini saya mulai bekerja kembali di politik kan.
Itu mengatakan itu.
Perlulah saatnya ya Pak Prabowo.
Sekali lagi, kalau memang seorang patriot.
Kasihan rakyat gitu.
Asumsi apa tadi penjelasan Bung Andre mengenai kenegarawanan Pak Prabowo.
Dalam setiap momen-momen politik.
Kalau bicara sendiri kan.
momentum itu aja dong
Momentum ini aja dulu.
Kalau memang betul ya.
Bahwa Pak Prabowo kan bicara tentang pentingnya Indonesia.
Ini kan mengganggu stabilitas.
Kalau datanya Pak Prabowo betul.
Ini berbahaya.
kalau data pak prabowo betul adanya
Tan Raja Juli bilang.
Mengadu domba rakyat.
Rakyat nggak ada masalah.
Yang ketakutan Raja Juli.
Rakyat tenang-tenang saja.
Masyarakat aman-aman saja.
Saya tadi juga naik MRT.
Pergi ke Perpustakaan Nasional.
Nggak ada masalah.
Jadi jangan tolong Raja Juli.
Sebagai TKN Jokowi.
Jangan menakut-nakuti rakyat.
Ini pernyataan berbahaya.
Adanya perbedaan.
Pernyataan ini berbahaya.
Raja Juli ini berbahaya.
Memang saya berbahaya.
Mengadu domba, mengadu.
saya ingin mengungkapkan
bahwa masyarakat tidak terbelah
Masyarakat kita sudah terbelah.
Dan oleh karena itu stoplah membelah rakyat.
Apakah ini berbahaya?
Ini pernyataan berbahaya untuk Pak Prabowo dan
Itu Pak Prabowo. Sama seperti ini menakut, sama seperti mengkloning, menghack dan handphone. Yang menakut-nakuti
Dan akun-akun media sosial.
Kita ini ingin demokrasi yang gembira.
Salah satu yang gembira adalah ketika sudah ada temuan saintifik seperti itu.
Rakyat aneh asik-asik.
Kalah, nggak sulit kok.
Rakyat tidak ada masalah.
menjadi butluster itu tidak susah
Rakyat asik-asik saya.
Raja Juli menakut-nakuti rakyat.
Luar biasa ini TKN berbahaya.
Saya nggak mau nanya lah.
Ya, menurut saya memang begini aja.
Memang yang harus ditunggu adalah hasil keputusan KPU.
Di masa kita menunggu itu.
Ada temuan saintifik.
Yang sudah sering digunakan.
Sudah sering dilakukan.
Dalam beberapa kali pilpres.
Tidak hanya di Indonesia.
Tapi juga di luar negeri.
Itu adalah suatu hal yang wajar.
Dan seperti disampaikan Raja Juli tadi.
Itu sering kali di berbagai tempat.
Mereka biasanya mempercayai.
Hasil-hasil dari temuan quick count itu.
Dan kemudian memutuskan.
Apakah langsung mengadakan concession speech.
Menyatakan diri bahwa.
Oke, kita tahu memang harus menunggu.
Tetapi dari hasil quick count ini.
Itu sebetulnya yang mau disampaikan.
Oleh Raja Juli Antoni.
Karena pertarungan yang panjang ini.
Sebetulnya bukan kampanye 6 bulan 7 bulan gitu.
Kita ini sudah terbelah sejak 2014.
Dan ini adalah partai rematch.
Energi yang udah habis dari 2014 itu.
Udah banyak sekali gitu.
Dan kemarin adalah sebetulnya.
Harusnya kulminasi dari segala.
Kompetisi yang dilakukan sejak 2014 itu gitu.
Dan yang diharapkan misalnya.
Ketika ada pengalaman tahun 2000.
Tentang quick count.
Yang ternyata quick count-nya.
Sama dengan hasil KPU.
Kira-kira kan gitu.
Jadi kalau misalnya.
Seperti yang dilakukan oleh teman teman di PSI.
Itu akan menyelamatkan banyak energi.
Dan juga akan meng-cooling down masyarakat.
Karena dalam konteks Indonesia.
Masyarakat kita itu.
Sepertinya jauh lebih siap.
Untuk menerima kompetisi.
Dibandingkan dengan elit elit politiknya.
Ini saya bukan cuma spesifik.
Bicara dalam konteks pilpres.
Tetapi pada umumnya adalah.
Yang membuat masyarakat itu teraduk aduk.
Adalah kelompok elit.
Yang memobilisasi masyarakat.
Hal-hal yang bisa menenangkan.
Ini persoalan menenangkan kontestasi.
Atau mewujudkan keadilan.
Ini kan penting juga.
Karena narasinya narasi keadilan.
Gimana cara masyarakat awam?
Dan banyak orang lain.
Bisa melihat ini mana yang.
Memperjuangkan keadilan atau
Menurut saya gini. Kekuasaan.
Pak Prabowo dan Pak Sandi.
Memang bisa menyatakan.
Untuk menunggu KPU.
Tanggal 22 Mei.
Tetapi masalahnya begini.
Ketika itu dikatakan.
Tadi sore ada pidato mendeklarasikan.
Bahwa Pak Prabowo dan Pak Sandi adalah.
Presiden, wakil presiden Republik Indonesia.
Itu juga sebenarnya tidak konsisten.
Bahwa harus menunggu hasil KPU.
Kan gitu kan.
Yang mana gitu?
Tapi lebih enak.
Lebih habis break kali ya.
Dijawabnya. Oke, kita break dulu ya.
Kami akan segera kembali.
Sebelum kita menjawab.
Bagaimana nasib demokrasi ke depan?
Kalau memang tadi kata.
tadi saya lihat sih
Sebenarnya bisa menerima aja.
Tapi elitnya nggak bisa menerima.
Sebelum nanti Mas Adi akan kasih.
Saya sudah bilang.
Tadi bahwa pengalaman 2004.
Bahwa Pak Prabowo seorang negarawan.
Nah, ini hak konstitusi kami.
Kenapa kami dipaksa harus terima quick count?
Kami punya hak menunggu hasil real count.
Bagaimana dengan tadi pendapatnya Bung Philips? Kalau
Kalau tadi sore mengumumkan.
Sebagai presiden dan wakil presiden terpilih.
Berarti tidak percaya.
Jauh lebih progresif dari kpu.
Dan kami merasa ini sudah cukup menang.
Kenapa salah kami mengumumkan?
Sambil kita tunggu KPU.
Apakah data kami cocok atau tidak.
Kalau kata Adi Praitno tadi.
Bagaimana menguji data kami?
Ya, kita siap.
Buka data kita di MK.
Kalau memang ada gugatan.
Data kami siap.
Sekarang kan publik ingin tahunya sekarang nih.
Bukan proses di MK misalnya.
Bisa nggak publik kemudian mengetahui?
Bisa obok-obok Persepi mungkin bisa masuk ke sini.
Kita kan tahu Persepi terindikasi.
Dan patut diduga di sebelah gitu loh.
Nah, ini bedanya. Begitu, Lip.
Kemarin quick count kami itu terbuka untuk umum.
Jadi orang bisa masuk ke tempat kita melakukan itu.
Karena wartawan bebas bertanya. Wartawan bebas.
Kami kan pelaku kontestasi.
Pak Jokowi juga nggak mungkin.
justru tadi ditanyakan
Gudangnya kita obok-obok.
Nah, makanya justru itu. rahasia perusahaan itu loh.
Makanya justru itu yang saya maksud.
Ini yang ditanyakan oleh orang banyak.
Bahwa ketika quick count yang dilakukan secara terbuka.
Publik boleh datang.
Wartawan banyak sekali.
Di dalam ruangan melihat prosesnya.
Dari pagi sampai malam.
Kemudian seolah olah itu dianggap justru hal yang salah dilakukan.
Kesimpulannya bisa salah dan lain-lain.
Hal yang dinyatakan sebagai temuan internal.
Itu diungkapkan kepada publik.
Bahwa ini yang internal ini yang benar.
Itu menurut saya logikanya.
Saya harus jelaskan.
Kami sudah menemukan data.
Kita input semuanya.
Dan kita umumkan.
Nah, Anda ingin tahu data kita?
Kita data kita ada di DPP Partai Gerindra.
Bisa mengundang nggak Persepi misalnya untuk melakukan checking gitu?
Persepsi ini patut diduga.
Terindikasi mendukung Pak Jokowi.
Tentu kami tidak mungkin memberikan rahasia dapur kami ke.
Kami siap kalau memang ada sengketa.
Kita bawa ke Mahkamah Konstitusi.
Seandainya Pak Prabowo ditetapkan menjadi presiden.
Lalu Pak Jokowi tidak puas.
Kita bicara mengenai oke.
Kita pasti berbeda persepsi dengan Bang Andre sampai kapan pun nanti.
Kami menghormati.
Saya sudah bilang.
Meskipun tadi ada tudingan ini berpihak.
Terindikasi patut diduga.
Kayaknya sudah hampir benar tuh kayaknya Bung Philips ya.
Biar aja lah.
Tapi kita bicara mengenai demokrasi kita. Ini.
Ini apa yang akan terjadi jika
Dengan skenario seperti ini.
Dengan fakta-fakta seperti ini.
Bagaimana Anda membayangkan politik Indonesia 1-2 bulan?
Apakah kita mundur?
Philips percuma belajar doktor di Amerika.
Atau seperti apa?
Ya, banyak hal, Budi.
Di bawah itu sebenarnya banyak orang yang ingin seperti Mas Andre.
Ingin seperti Mas Tony.
Ini anak muda yang pintar dan cerdas gitu ya.
Ada juga yang ingin seperti Mas Philip.
Yang PhD-nya di usia yang muda.
Dengan saya kira kemampuan luar biasa.
Itu banyak di bawah.
Tapi yang jelas bahwa isu tentang real count, quick count.
Ini adalah kunyahan elit.
Yang tidak semua orang paham.
Sehari dua hari ini meladeni berbagai banyak pertanyaan.
Ini sebenarnya yang menang Jokowi itu Prabowo.
Karena sama sama mengklaim kemenangan dengan basis.

Saya bilang dua duanya boleh berhak mengklaim siapa yang paling benar.
Karena ini adalah data kemenangan sementara.
Itu sah dalam demokrasi.
Yang tidak boleh itu adalah kemudian mendeklarasikan diri sebagai presiden dan wakilnya.
Kemudian dia mengatasnamakan rakyat untuk diakui.
Karena yang sesungguhnya data resminya itu adalah KPU tanggal 22 Mei.
Oh, berarti di atas itu hanya perang opini.
Yang di bawah harus dicerahkan.
Begitu poinnya sebenarnya, Mas Budi.
Tapi ini punya dampak nggak? Misalnya dampak.
Polarisasi kata Bung Philips tadi sejak 2014 dan itu terpelihara sampai sekarang.
Harapannya Bung Tony polarisasi berakhir ketika 17 April berakhir.
Tapi itu tidak kita temukan.
Punya dampak nggak terhadap mengerasnya polarisasi?
Kemudian punya dampak nggak secara sosiologis di bawah misalnya Bung Ade?
Ya jelas ekstrim lah di bawah itu.
Banyak di bawah itu ada gerakan untuk mematikan TV.
Nonton nggak boleh karena hanya menyiarkan salah satu kandidat tertentu yang dimenangkan oleh survei.
Ini kan fatal kalau media massa harus ditutup gara gara satu hal yang dia tidak diakui.
Yang kedua misalnya ada gerakan gerakan untuk memboykot media media mainstream yang dianggap membela Pak Jokowi.
Ini kan bahaya bagi demokrasi kita.
Yang perlu disampaikan kepada publik adalah apa pun yang dimunculkan, entah itu real count atau itu quick count.
Itu bukan data resmi dari kpu.
Jadi tunggulah KPU yang sesungguhnya.
Yang kedua yang paling penting, rakyat harus tahu ketimbang nunggu yang waktu lama, sekarang ada ilmu khusus yang mengetahui tentang elektabilitas seseorang itu dalam waktu kilat.
Percaya nggak percaya itu urusan dia.
Karena dalam Al-Quran nggak ada percaya dalam quick count gitu loh, Mas.
Yang percaya itu pada Allah, pada Rasul, dan seterusnya dan seterusnya.
Nggak ada percaya sama quick count.
Itu melanggar aturan namanya.
Ya terserah, itu demokrasi kita.
Udah demokrasi saling menghargai saja.
Tapi kita bicara efek samping.
Ini kan publik.
Kita jujur saja media khawatir sekali mengenai efek samping.
Apakah kita ini seperti kelebihan antibiotik, kita takutnya efek sampingnya akan bengkak atau akan buang air terus gitu.
Bung Tony, Anda lihat efek sampingnya buat publik, buat demokrasi, buat politik.
Sekali lagi, pada tahun 2014 kita melihat sebuah sandiwara yang membodohi rakyat ya.
Sebuah sandiwara di mana Pak Prabowo sujud syukur.
Dengan mengatakan bahwa ada C1-nya berapa truk.
Tapi ketika dibawa ke MK sama sekali tidak bisa di.
Dijadikan bahan sidang oleh hakim MK.
Nah, saya beranggapan ketika lagi debat itu dia mengklaim dirinya sebagai seorang patriot negarawan.
saya bilang wah ini keren nih pak prabowo
Pasti nanti dia buat consistent speech ini gitu ya.
Tapi ternyata enggak.
Dia melakukan apa yang dia lakukan 4 tahun yang lalu. Gitu.
Dan ini lagi.
Dejavu dong rasanya ya.
Silakan saja, demokrasi punya hak tentu.
Tapi sekali lagi, kenapa orang sesenior Pak Prabowo nggak belajar kepada Grace Natalie gitu loh.
Yang percaya saintifik gitu ya.
Ingin demokrasi kita lebih matang.
Dan ngaku kalah.
Saya kasih tahu, Partai Gerindra itu sudah menghargai Grace.
Kami ingat tuh 2009 kita ngundang Grace kok jadi MC Partai Gerindra loh.
Jangan salah. Oh, itu profesional. Iya. Enggak, tapi buat publik enggak.
Oke. Iya. Anda.
Ini efek samping.
Kita kan bicara mengenai kualitas demokrasi kita.
Gimana Bung Philips? Ini tentu saja ini kalau tidak diberitakan media juga nggak mungkin.
Karena ini ada sumber opini publik gitu kan.
Kalau diberitakan dampak sampingnya juga mungkin punya dampak positif negatif.
Anamnesa Anda seperti apa?
Saya merasa bahwa yang menarik dari pemilu kita kemarin.
Itu adalah naiknya tingkat partisipasi.
Jauh lebih tinggi dibandingkan dengan target yang dibuat KPU 77,5.
Apa ini artinya?
Artinya menurut saya, dan juga misalnya yang di luar negeri membludak dan lain-lain gitu ya.
PSI banyak menang.
PSI banyak menang di luar negeri. Oke.
Kampanye udah lewat, bro.
Tapi intinya adalah bahwa menurut saya ada kebangkitan kali ini pada silent majority.
Jadi orang orang yang selama ini mungkin tahun 2014 tidak ikut memilih.
Atau kemarin tidak ikut bersuara.
Atau biasanya tidak peduli pada pemilu.
Tapi kali ini mereka dengan sangat antusias.

Dan ini saya rasa diakui oleh semua.
Baik partai maupun awam gitu.
Melihat ada tingkat partisipasi yang jauh berbeda kali ini gitu.
Dan itu menandakan sebetulnya masyarakat ini karena dia mungkin selama ini silent majority.
Mungkin dia datang dengan motivasi tertentu.
Mungkin mereka capek melihat elitnya bertengkar.
Udah sekalian sekarang saya putuskan saya mau milih siapa, padahal tadinya nggak peduli.
Dan itu yang menurut saya sebetulnya silent majority ini kelihatannya silent majority yang pemilih-pemilih yang sebelumnya mungkin nggak pernah memilih gitu.
Atau dia adalah orang orang yang merasa harus menyatakan sesuatu karena capek dengan konflik elit ini.
Konflik yang dibuat elit, di frame oleh elit dan lain-lain.
Maka mereka menyampaikan pandangannya lewat pencoblosan tanggal 17 April.
Sehingga saya khawatir, Bung Andre, bahwa sebetulnya kalau ini diteruskan.
Debat yang nggak perlu tentang quick count dan real count ini.
Itu sebenarnya silent majority-nya tuh sudah menyatakan sebenarnya tanggal 17 April.
dan itu sudah dikawal
Dan.
Itu yang mendorong ini sebetulnya adalah mungkin penambahan itu ya orang orang yang tingkat partisipasinya naik ini.
Buat proses politik kita, hasil pemilu, penghitungan legitimasi KPU sebagai penyelenggara pemilihan umum seperti apa, Bung Ade misalnya?
Ya, saya justru berharap diskursus semacam ini tetap dipelihara di level publik.
Sehingga masyarakat itu tidak mereduksi persoalan pemilu.

Tidak hanya soal Bang Andre dan Mas Tony yang selalu berkelahi gitu ya.
Tapi ada sesuatu yang lebih subtansial perlu dipahami.
Orang sekarang banyak buka buka kamus tentang apa itu real count, apa itu quick count dan semacamnya.
Artinya ada metodologi yang dipakai dalam ilmu politik yang saintifik yang dijadikan sebagai satu instrumen untuk memotret.

Ilmu sosial sudah melakukan satu revolusi besar di kita.
karena ada kecundungan masyarakat
Ada kecenderungan masyarakat.
Ingin tahu secara detail.
Ini yang saya kira bahwa diskursus semacam ini jangan ditakuti sebenarnya.
Ini justru akan memperkaya bahwa politik kita bukan soal numbers.
Tapi hal hal yang lebih detail terkait bagaimana membangun satu perdebatan yang berkualitas terukur.
itu jauh lebih penting
Positif dong. Bagaimana dengan demokrasi sendiri?
Kan kalau kita lihat ada kabarnya ada mungkin ada yang mau akan people power.
Atau hal-hal yang.
Nah, itu yang sebenarnya tidak perlu disampaikan kepada publik.
Hashtag hashtag itu banyak sekali.
Itu yang saya juga tidak perlu sampaikan. Itu.
Itu punya dampak atau itu akan jadi angin lalu saja, Bu?
Ya, kalau saya sih membaca secara umum people power ini kegenitan aja.
Ini karena momentum politik dan seterusnya.
Tapi secara umum people power ini sebagai upaya untuk memprovokasi kelompok tertentu.
Bahwa pemilu ini harus dikawal sampai selesai.
Jangan sampai ada kecurangan.
Poinnya di situ.
Provokasinya untuk memantau sebenarnya.
Karena kanal untuk melakukan people.
kalau melakukan people power tidak ada
Semua instrumen untuk kritik pemerintah.
Untuk mengakui bahwa Jokowi gagal dan seterusnya.
Sekarang sudah tersedia.
Nggak setuju terhadap kenaikan Jokowi.
Tinggal mention di Twitternya.
At Pak Jokowi tak boleh dong naikkan BBM.
Nggak perlu rame rame lagi datang ke istana.
Kan begitu, Bang.
Jadi memang banyak elit kita yang agak sedikit genit mengeluarkan istilah-istilah yang.
Kalau ini sebenarnya tidak diterjemahkan kepada baik.
Itu mendidih di bawah.
Bang Tony dan yang lainnya, hati hati.
Memang bagi kita politik ini adalah pertemanan.
Tapi di bawah memang dalam banyak hal menganggap politik ini perang agama.
Di Sampang itu ada bacok bacokan.
Gara gara beda pilihan politik.
Angka perceraian antara suami dan istri kalau intip data.
Tentang apa namanya sidang perdata di Mahkamah Agung juga meningkat.
Gara gara beda pilihan politik.
2 bulan lalu.
Minimal yang left group di grup keluarga banyak.
2 bulan lalu ada seorang penumpang.
Grab car.
Pakai jaket 01.
Diturunkan di tengah jalan.
Karena drive car-nya itu adalah 02.
Ini kan geli sekali politik kita ini, Bang.
Jadi sebab itulah penggunaan istilah istilah yang genit ini mestinya.
Harus diterjemahkan lebih soft.
Sebagai upaya untuk menghentikan provokasi.
politik yang politik ya
Politik sudah selesai.
Pemilu sudah selesai.
Jadi kembalilah ke habitus masing-masing.
Habitusnya akan lewat jalur konstitusi, hukum, atau memang ada jalur-jalur politik lain yang coba ditempuh?
Saya rasa.
Komitmen Pak Prabowo sebagai negarawan, sebagai patriot.
Apa pun langkah yang kami ambil.
Kami bisa pastikan akan mengambil jalur jalur konstitusional.
Ya, meskipun kami dizolimi berulang-ulang kali.
Telepon kami di hack.
Twitter kami diretas.
Instagram kami diretas.
Pihak kepolisian ke mana?
Kemenangan Pak Jokowi itu bukan karena Raja Juli dan koalisi Pak Jokowi.
Jokowi itu presiden petahana.
Patut diduga dan terindikasi ada oknum-oknum aparat yang membantu kemenangan Pak Jokowi.
Jadi jangan Anda bilang ini kemenangan partai koalisi Pak Jokowi.
Di lapangan kita tidak menghadapi raja PSI.
Kita tidak hanya menghadapi PDI Perjuangan dan Pak Jokowi.
Itu fakta atau asumsi, Bung Andre?
Tapi sudah dilaporkan ke Bawaslu?
Ini contoh nih kejadian nih barusan ya.
Saya nih, saya cerita, kasih ke saya 1 menit. Silakan.
Oke, terima kasih.
Saya dipersekusi di Sungai Rumbai.
Oleh pendukung Pak Jokowi.
Dengan baju lengkap dan pendukung Bupati Dharmasraya Sutan Riska.
Bupati yang kader PDI Perjuangan, Bupati Dharmasraya.
Dia bilang ini kandang Pak Jokowi.
Dari real count yang kita lakukan.
Bahkan Andre Rosiade yang kata salah satu media mainstream.
Andre ditolak di Dharmasraya.
Dan saya laporkan Dewan Pers.
Dewan Pers mengalahkan dia.
Dan saya dapat hajab. Oke.
Insya Allah caleg terbesar suaranya di Kabupaten saya.
Saya laporkan ke Bawaslu pelaku persekusi ini.
491. Saksi-saksi ahli bilang ini pasal.
491. Bawaslu Dharmasraya pun bilang ini pasal 491.
Dibawa ke sentra Gakkumdu.
Yang ada polisi dan jaksa.
kasus ini tidak memenuhi unsur empat ratus sembilan puluh satu
Itu hanya terjadi di tempat Anda atau banyak daerah-daerah lain?
Mungkin saja punya pengaruh nggak pada legitimasi pemilu?
Sendiri berkali-kali melaporkan di Bareskrim Polri.
Saya tanya, alhamdulillah Pak, gak ada yang jalan kasusnya.
Jadi saya bilang ini pelajaran betul dari demokrasi kita.
Bahwa petahana sekali lagi jangan sekali-sekali menggunakan instrumen kekuasaan untuk mempertahankan.
Betul gitu, Bung Tony?
Ya, Bro Andre bisa berimajinasi apa pun. Fakta loh.
Yang saya hadapi di Dharmasraya. Apa segala macam.
Jadi patut diduga.
Selalu dikatakan bahwa Pak Prabowo tidak akan kalah kecuali ada kecurangan, ada people power.
Ini memang sebuah narasi yang memang diciptakan ya untuk apa namanya memprovokasi.
Tentu untuk menyulitkan tim sana lain sebagainya, terserah ya.
Tapi sekali lagi, apa sih sebenarnya yang kita cari dalam proses demokrasi ini?
Kita ini sebenarnya hanya mencari pembantu rakyat terbaik bagi kita.
Dan oleh karena itu saya setuju tadi bahwa tanggung jawab elit menjadi penting untuk tidak terus-menerus mengaduk-aduk emosi rakyat ya, saatnya melakukan edukasi politik.
Kita melaksanakan prosedural demokrasi yang sudah bagus ini, tapi juga harus digeser menjadi lebih substantif.
Di mana ada kedewasaan di sana, nilai-nilai patriotisme itu dilihatkan di sana.
Jadi sekali lagi bagi saya sih Pak Prabowo kehilangan momentum untuk memperlihatkan dirinya.
Dan ini adalah mungkin last battle-nya ya.
Dia kehilangan kesempatan untuk menunjukkan bahwa dia memang seorang yang layak disebut negarawan.
Oke, bagaimana konfigurasi politik demokrasi kita dan apa nanti kita akan simpulkan diskusi kita.
Tapi Anda akan kasih saya kesempatan, akan saya kasih kesempatan.
Saya akan kasih Anda kesempatan.
Tapi usai jeda.
Biasa. Kami akan.
Segera kembali.
Kita sudah sampai akhir ujung dialog kita.
Tentu saja kita akan menatap hari depan.
Apakah hari depannya cukup cerah atau tidak?
Tapi saya yakin seperti kata apa namanya Sugeng Saryadi, kita pasti akan bertemu matahari karena matahari besok akan terbit di ufuk timur dan tenggelam ufuk barat.
Tapi sebelum tutup yang itu, Philips gimana?
Kalau kita lihat.
Closing statement ya.
Closing statement konfigurasi.
Situasi sekarang dengan apa yang akan terjadi buat pemerintahan kita, buat demokrasi kita, buat politik kita ke depan?
Menurut saya begini ya, ini kan sebetulnya tadi Bung Tony sempat menyebutkan.
Mungkin buat Pak Prabowo ini last battle. Mungkin juga enggak, nggak tahu kan.
Tapi artinya bahwa sebetulnya kan bangsa ini bergerak maju, populasinya tambah muda.
Jadi mungkin tahun 2024 setelah pemilu yang kali ini itu adalah betul-betul nanti pertarungan yang akan menandakan pergantian generasi kepemimpinan di Indonesia.
Karena mungkin tahun 2024 yang sekarang sudah tokoh-tokoh kita tahun 2024 mungkin sudah terlalu senior gitu untuk terus bertarung dalam kontestasi misalnya pilpres atau pileg gitu.
Jadi mungkin orang-orang yang akan bertarung nanti orang-orang seperti Bung Andre atau Bung Tony.
jadi ada rekonstruksi
Ada regenerasi kepemimpinan yang menurut saya ini waktunya buat partai-partai politik untuk memikirkan secara serius apa yang mereka akan lakukan buat kader-kadernya yang terbaik di tahun 2024.
Dan itu membutuhkan kebesaran hati loh.
Karena sebagian besar partai kita hari ini kan partai yang dimiliki oleh satu orang gitu.
Sehingga kalau mereka tidak melakukan regenerasi dengan secepat cepatnya, mungkin tahun 2024 mereka jadi nggak akan relevan partainya.
Dan ini mengancam secanggih-canggihnya.
Bung Andre bersilat lidah.
Kalau tidak ada kesempatannya nggak bisa sampai ke atas gitu. Dan
Tapi Anda percaya?
Tapi Anda percaya publik akan lebih cepat healing dari proses penyakit polarisasi dan kejenuhan?
Percaya.
Karena berarti kalau memang Pak Jokowi yang memenangkan pemilu presiden kali ini, nanti tanggal 22 kalau KPU hasil recount-nya menunjukkan demikian.
Maka tentu kan tahun 2024 tidak ada incumbent.
Berarti yang akan bertarung bukan lagi Pak Jokowi.
Bertahun.
Kali ya?
Yang selama bertahun-tahun di frame sedemikian rupa dan kemudian membangkitkan segala macam politik identitas dan lain-lain.
Tahun 2024 saya rasa itu udah akan berkurang.
Diskusinya akan
Presiden terkuat adalah wapres.
Apa Anda nggak mungkin Kiai Ma'ruf maju gitu kalau misalnya menang?
Ya, itu persoalan lain.
Tapi calonnya adalah menurut saya ada banyak.
Kita punya banyak kepala daerah kok.
Bisa bertarung.
Mungkin kepala daerah Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Sulsel, NTB.
Mungkin Sumatera Utara gitu.
dan ini yang menurut saya
yang punya prestasi di daerah daerah
Kalau kepala-kepala daerah ini yang maju.
Berarti sebetulnya kita juga jalan on track dengan proses demokratisasi dan desentralisasi kita.
Artinya dia proses desentralisasi yang kita lakukan sejak 98 ini.
Menghasilkan pemimpin-pemimpin daerah yang baik.
Punya portofolio governance di daerah dan lain-lain.
Di mana sebetulnya Pak Jokowi itu adalah generasi.
Pertama, pemimpin yang demikian.
Yang dihasilkan oleh otonomi daerah gitu.
Jadi menurut saya ini.
Saya sih optimis bahwa setelah 17 April kemarin.
Tahun 2024 itu masa depan kita lebih cerah lah.
Jadi orang akan punya orientasi yang lain tentang leaders itu harus seperti apa sih.
Jadi bukan lagi leaders yang mungkin Jakarta sentris gitu kan.
Keunggulan dari desentralisasi dan pemilu kita hari ini.
dengan terpilihnya pak jokowi tahun dua ribu empat belas
Menurut saya adalah tidak ada yang lebih nasionalisme dari itu.
Orang-orang di seluruh Indonesia sekarang bisa berkhayal kok kepala daerahnya menjadi presiden.
Gara-gara pernah terjadi mantan wali kota Solo, mantan gubernur Jakarta menjadi presiden.
Karena itu seluruh orang Indonesia bisa berimajinasi kalau daerah saya bagus dibangunnya, kepala daerah saya bekerja dengan keras.
Daerah kita bisa menjadi presiden di Indonesia.
Nggak ada yang lebih nasionalis dan patriotis seperti itu.
Yang menjaga kita sebagai Indonesia.
Jadi optimis elit proses politik demokrasi kita akan berjalan baik.
Tapi mungkin masyarakat sipil juga harus bisa menyesuaikan dengan kemajuan tadi yang Bung Philips katakan.
Ya, saya rasa kita apa pun hasil pemilu kita dan meskipun kami optimis bahwa Pak Prabowo menang.
Saya ingin menyampaikan pesan Pak Prabowo.
Satu hal kepada seluruh rakyat Indonesia.
Bahwa satu, jangan ada provokasi ya sambil menunggu hasil real count ini.
Kami memang mengklaim kemenangan.
Tapi Pak Prabowo menyampaikan bahwa kita kembali bersatu sebagai anak bangsa.
Akan menggerakkan people power seperti yang selama ini digadang.
Pernyataan Anda hoax.
tidak ada tuh hubungannya
Prabowo itu konstitusional.
Saya tahu persis Pak Prabowo sebagai negarawan, sebagai patriot.
Beliau akan menempuh seluruh jalurnya secara konstitusional.
Jadi kami hormati quick count, monggo silahkan.
Kami hormati Pak Jokowi menyatakan menang.
Dan tolong hormati juga Pak Prabowo meyakini real count beliau menang.
Sambil kita menunggu data KPU rekonnya selesai.
Dan jangan sampai ada pernyataan seperti Raja Juli ini menakut-nakuti rakyat.
Saya rasa mari kita tahan diri.
Satu hal yang paling penting ya.
Kita boleh berbeda pilihan.
Kita boleh pendukung Pak Jokowi.
Kita boleh mendukung Pak Prabowo.
Kebersamaan kita sebagai anak bangsa harus kita jaga.
Bangsa ini harus kita perkuat.
Bahwa 2024 adalah generasi anak muda.
Jadi saya rasa mari kita jaga kebersamaan ini.
Pemilu ini sekali 5 tahun.
Tapi kebersamaan kita sebagai anak bangsa selama lamanya.
Itu pesan dari Prabowo Subianto dan Badan Pemenang Nasional serta Partai Gerindra.
Dan akan tetap.
Dan akan tetap dipastikan.
Akan tetap melalui jalur konstitusional.
Tidak ada yang selama ini kabar-kabar beredar.
Kalau Pak Prabowo ingin mengambil negara ini.
Beliau sudah bisa ambil negara ini.
Tapi beliau sebagai negarawan.
Sebagai patriot yang taat konstitusi.
Dan percaya demokrasi adalah jalan terbaik bagi bangsa.
Negara Kesatuan Republik Indonesia ini.
Beliau taat aturan.
Jadi Budi jangan ragukan lagi.
Saya nggak ragukan.
Ini banyak berita yang beredar. Jadi.
Karena hoax dari Raja Juli tadi gitu loh.
Anda di ini lagi dituduh lagi tuh.
Silakan terakhir dari Anda.
karena itu memang pak amin yang bilang
Yang dikatakannya genit tadi.
Ruang untuk menjustifikasi adanya people power itu nggak ada.
Ini kita berjalan kok demokrasi kita.
Jadi sekali lagi itu kegenitan.
Nah, kedua saya kira poin terakhir saya.
Saya ingin sih kita ya sebagai generasi muda Indonesia.
Tadi ada angan-angan.
Bahwa 2024 kita akan mempunyai sebuah area politik yang lebih baik ya.
Era dan area sekaligus yang lebih baik.
Dan itu juga alasan kenapa publik memilih Pak Jokowi.
Dan Kiai Ma'ruf ketika itu sih udah bilang juga.
Bahwa saya hanya mengantarkan Indonesia kepada gerbangnya.
Selanjutnya tidak maju.
Dan tentu kalau seandainya.
Yang jadi kan Pak Prabowo maju satu putaran lagi.
Jadi regenerasi Kang Ridwan Kamil.
Yang lain-lain maju kan terhalang nih.
Tapi alhamdulillah insya Allah kalah.
Saya ingin sekali lagi ya.
Ada kekecewaan publik yang kita rasakan.
Bahwa mereka menganggap 17 April itu adalah hari terakhir kita berantem-berantem.
Kira gitu loh. Ya, udah selesai lah ini.
Ini saya datang ke TPS.
Tingkat partisipasi tinggi.
Stop lah kita sebagai sebuah bangsa apa namanya bertikai.
Yaitu ketika yang kalah.
Menurut hitung cepat.
Ya, hitungan yang saintifik tadi.
Yang secara akademik teruji.
Diterapkan di beberapa negara.
Dan yang menang juga menyapa dengan baik yang kalah.
Nah, ini yang tidak terjadi.
Bahkan seperti saya katakan tadi.
Ini adalah sebuah kesalahan Arsandi.
Yang sudah dilakukan 4 tahun lagi, 4 tahun yang lalu.
Kemudian diulang lagi.
Tapi silakan ya, proses ini kita hargai semua.
Tentu sekali lagi kita tidak ingin rakyat Indonesia yang.
Oke, terima kasih Bung Tony. Bung Adi, silakan dengan apa namanya closing statementnya.
Termasuk juga bagaimana dengan nasib masyarakat sipil.
Hal-hal yang selama ini kita takutkan.
Mudah-mudahan tutup buku setelah 17 April.
Demokrasi ini paradok sebenarnya.
Yang berkembang saat ini.
Satu sisi memang demokrasi telah membuat.
Orang yang biasa biasa saja.
Seperti Pak Jokowi.
Ini kemudian mampu menjadi leader pemimpin di negara ini.
Ini bagian dari revolusi perilaku pemilih.
Tapi pada saat yang bersamaan.
Kita masih belum beranjak.
Melakukan satu modernisasi infrastruktur politik kita.
Misalnya di level partai politik.
Di level partai politik misalnya.
Sejauh ini masih belum ada pola satu rekrutmen yang sehat.
Lebih banyak pada.
Upaya-upaya rekrutmen pada
Orang yang dianggap punya kapital.
Punya modal sosial terutama logistik.
Tapi bukan berdasarkan kapasitas dan kompetensi.
Saya sebenarnya ada kabar baik.
Dari teman teman PSI.
Adalah orang anak muda yang memiliki background sekolah.
Knowledge yang cukup bagus.
Modernisasinya juga sentuhannya sangat kelihatan.
Salah satunya adalah ketika ada.
Sentuhan sentuhan yang terkait dengan.
Ilmu saintifik yang berkait dengan pemilu.
Ini dianggap sebagai bagian satu revolusi.
Dalam revolusi kita.
Yang kedua adalah satu perubahan mental model.
Terutama mental bigot yang secara
Perlahan mulai dihilangkan.
Orang kan cenderung hanya ingin mengambil.
Suatu hal yang positif dari kita.
Tapi yang negatif tidak diambil.
Inilah yang saya kira bagian dari modernisasi mental model itu.
Di tengah paradoksi.
Dari demokrasi kita inilah.
Saya kira semua partai politik mulai harus berbenah.
Betapa pentingnya pendidikan politik.
Betapa pentingnya sosialisasi politik.
Sebagai upaya untuk mengkonsolidasi.
Kalau tawuran opini terus mental.
Kan percuma demokrasi kita juga maju.
Kalau ada satu instrumen ilmiah yang sudah dipakai.
Di negara negara lain yang nggak dipakai.
Seperti quick count dan nggak dipercaya gitu ya.
Menurut saya ironi.
Tapi ini adalah menjadi catatan bersama.
Karena masa depan kita itu tergantung Mas Tony.
Bagaimana mengkonstruksi Mas Adi Prayitno juga. Mas Budi juga.
Kan kalau saya cuma.
Ini dia.
Itu yang menurut saya menjadi penting.
Dalam membangun satu diskursus.
Dan sekali lagi jangan pernah takut.
Untuk berdebat sesuatu hal yang sifatnya.
Baik. Gitu, Mas Budi. Oke, dan Anda percaya efek samping dari
Obat, kelebihan obat.
Pertentangan dan kebencian.
Dan pertarungan politik ini.
Nggak akan punya dampak.
Ke diare masyarakat sipil.
Jadi lebih berdiare atau flu.
Berat gitu karena ini ya.
Ada pemilu yang jauh lebih brutal ketimbang sekarang.
Itu jauh lebih brutal.
Parlementer di zamannya Soekarno.
Orang jadi perdana menteri belum sebulan dijatuhkan di tengah jalan kok.
Sekarang biasa biasa saja.
Kita ini punya selera humor yang luar biasa.
Bang Andre dan Mas Juli ini.
Hampir setiap saat ribut.
Tapi nanti di belakang kita tahu.
Betapa mereka begitu mesra satu sama yang lain.
Inilah humor politik kita yang.
Dan itu kemewahan.
Apa namanya masyarakat Indonesia ya. Kami bukan pelaku LGBT ini.
Dan itu kemewahan apa namanya?
sebagai masyarakat indonesia
Kira-kira begitu, Mas Budi. Bung Adi ya. Oke.
Terima kasih, mudah-mudahan.
Dengan segala apa namanya keributan.
Pertarungan politik yang tidak berkesudahan.
April katanya sudah akan tutup buku.
Ternyata agak sedikit dibuka lagi.
Mungkin tambah satu bab atau dua bab lagi.
Tapi mudah-mudahan tidak sampai 10 bab.
Mudah-mudahan apa yang selama ini.
Menjadi kelebihan orang Indonesia.
Pemaaf dan pelupa bisa dipergunakan.
Di saat yang tepat ini.
Kayaknya obatnya pas nih untuk memakai.
Di saat-saat ini supaya kita bisa menatap.
Hari depan seperti kata Philips tadi lebih optimis.
Pernyataan almarhum Sugeng Saryadi.
Bahwa yakinlah kita.
Masih akan hidup esok hari.
Karena matahari masih akan terbit.
Dari ufuk timur dan tenggelam di ufuk barat.
Saya mau tambahkan, Budi.
Kata Syahrir, berhentilah mengutuk kegelapan.
Mari mulai nyalakan lilin dalam gelap.
Oke, kita akan kembali.
Usai jeda, tetap bersama kami.